Ya, kaum milenial mendapat sindiran pedas dari Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Mega bahkan meminta Presiden Joko Widodo untuk tidak memanjakan milenial.
Tidak sekali ini Megawati menyinggung mengenai kapasitas kaum milenial.
Lalu ada apa sebenarnya di balik sindiran Mega untuk milenial?
Benarkah hanya karena aksi demonstrasi atau ada faktor lainnya?
Kami akan membahasnya bersama M. Farhan Aziz, Presiden BEM dari Universitas Brawijaya.
Selamat malam, Farhan.
Ya, dan juga ada Gun Gun Herianto, analis komunikasi politik.
Selamat malam, Mas Gun Gun.
Ya, sudah tersambung ya bersama kita ya.
Nanti juga akan bergabung Arteria Dahlan,
Politikus dari PDI Perjuangan.
Oke, sebelum kita mulai diskusi pada malam hari ini, kita dengarkan sekali lagi bagaimana
Sebetulnya pernyataan dari Ketua Umum PDI Perjuangan atau pesan dari Ketua Umum PDI Perjuangan?
Megawati Soekarno Putri kepada kaum milenial.
Jangan dimanja, dibilang generasi kita adalah generasi milenial.
Saya mau tanya hari ini, apa sumbangsihnya generasi milenial yang sudah tahu teknologi seperti kita bisa viral?
Tanpa harus bertatap langsung.
Apa sumbangsih kalian pada bangsa dan negara ini?
Oke, saya akan langsung ke Farhan untuk menanggapi pesan.
Atau pertanyaan dari Bu Mega ini.
Apa sumbangsi kalian bagi negara ini?
Ya, Farhan, sudah tersambung?
Oke, nampaknya terputus.
Oke, sekarang saya menyapa dulu.
Politikus PDI Perjuangan Arteria Dahlan yang sudah bergabung pada diskusi malam hari ini.
Bang Terry, selamat malam.
Suaranya nggak ada nih.
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Oke, sebelum kita ke Farhan sudah mendengar saya?
Pak Gun Gun bisa dengar suara? Oke. Enggak ada.
Oke, kita ke Bang Terry dulu.
Bang Terry, mengapa kemudian Bu Mega akhirnya menyampaikan
Pernyataan atau pesan terhadap generasi milenial ini.
Karena kita tahu sebelumnya memang Bu Mega sudah sempat berkomentar.
Soal kapasitas generasi milenial.
Tapi kalau kemudian statementnya adalah.
Jangan memanjakan milenial, apa sumbangsihnya?
Segeram itukah Bu Mega?
Halo Mbak, selamat malam. Ya, masih tersambung.
Bang Terry mendengar pertanyaan saya tadi?
Oh, masih putus-putus. Oke, yang cukup jelas mendengar suara saya?
Oke, nampaknya masih terjadi gangguan komunikasi dengan narasumber kita yang bergabung.
Secara virtual atau dari luar studio.
Kita akan break dulu, kita akan lanjutkan setelah jeda berikut ini.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Ya, kaum milenial mendapat sindiran pedas dari Ketua Umum PDI Perjuangan.
Megawati Soekarno Putri.
Mega bahkan meminta Presiden Joko Widodo untuk tidak memanjakan milenial.
Dan tidak sekali ini saja Megawati menyinggung mengenai kapasitas kaum milenial.
Ada apa sebenarnya di balik sindiran Mega untuk milenial?
Benarkah hanya karena aksi demonstrasi atau ada faktor lain?
Saya sekali lagi akan menyapa sejumlah narasumber yang akan membahas topik ini.
Selamat malam, Farhan.
Halo Mbak, selamat malam.
Ya, ada Gun Gun Herianto, analis komunikasi politik.
Selamat malam, Mas Gun Gun.
Selamat malam, Mbak Eva.
Ya, ada Arteria Dahlan dari politisi dari PDI Perjuangan.
Bang Terry, selamat malam.
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sebelum kita mulai diskusi ini, kita dengarkan lagi.
Bagaimana kemudian pesan Ketua Umum PDI Perjuangan.
Megawati Soekarno Putri.
Ataupun juga pertanyaan.
Terhadap kaum milenial ini.
Yang disampaikan oleh Ketua Umum PDI Perjuangan.
Megawati Soekarno Putri.
Anak muda kita, aduh saya bilang sama presiden.
Dibilang generasi kita adalah generasi milenial.
Apa sumbangsihnya generasi milenial?
Yang sudah tahu teknologi seperti kita bisa viral.
Tanpa harus bertatap langsung.
Apa sumbangsih kalian pada bangsa dan negara ini?
Oke, saya langsung ke Farhan.
Farhan, pertanyaannya Bu Mega.
Apa sumbangsih kalian bagi negara ini?
Jawaban Anda seperti apa?
Ya, saya rasa tidak hanya tentang demo ya, Mbak.
Banyak sekali segmentasi dan juga manifestasi.
Apa yang dipelajari mahasiswa.
Usia pemuda, pelajar.
Di bangku pendidikan maupun di luar pendidikan.
Mungkin salah satunya soal proliferasi dunia pendidikan melalui riset-riset.
Lalu kita konversikan menjadi sebuah teknologi.
Penemuan, dan juga untuk kemajuan bangsa.
Menjadi salah satu penemuan-penemuan.
Dikembangkan oleh generasi muda.
Jadi mungkin saya interpretasikan.
Yang dikhawatirkan oleh Bu Mega.
Ialah bukan soal hanya pada demonstrasi.
Tidak hanya berdemonstrasi, namun.
Kekhawatiran Bu Mega terkait.
Kita dari para pemuda masih saja.
Berdemonstrasi dan mana itu kan.
Mengumpulkan massa. Mungkin saya rasa.
Itu yang saya anggap dari pernyataan dari Bu Mega.
Seperti itu, Mbak.
Oke, tapi Anda sebagai salah satu kaum milenial.
Tersinggung atau tidak sebetulnya dengan
Pesan atau pertanyaan Bu Mega ini?
Tersinggung tidak ya Mbak ya.
Karena mungkin ngelihat konteksnya juga.
Namun saya rasa itu pernyataan yang
Saya rasa kurang bijaksana dari seorang Bu Megawati.
Karena saya anggap Bu Megawati sebagai
Tokoh nasional, negarawan, mantan presiden kita juga.
Bahwasannya di kondisi yang krisis seperti ini.
Saya rasa sebagai negarawan.
Konteksnya tidak hanya tentang melihat secara
Faktual, namun juga sebagai peneduh.
Yang mana bisa jadi memberikan solusi kepada.
Statement dari Bu Mega bisa jadi.
Dan bisa diimplementasikan oleh selain saya.
Generasi muda lainnya sebagai bentuk.
Pendiskreditan terhadap generasi muda.
Seperti itu. Yang mana saya rasa.
Pada saat krisis dan di mana pun kondisinya.
Saya rasa jangan sampai persoalan bangsa.
Itu bukan sekedar kompetisi antar generasi.
Tapi saling bahu membahu yang mana pengalaman.
Dari generasi muda itu bisa.
Link and match kepada generasi.
Generasi tua kepada generasi muda.
Agar pada akhirnya nanti bangsa kita.
Negara Indonesia bisa menjadi lebih maju.
Jadi saya tidak melihat adanya.
Seberapa besar kontribusi yang tergenerasi.
Ataupun yang semacamnya dalam menghadapi.
Sebuah permasalahan bangsa.
Termasuk di sini sebuah
Demonstrasi mengenai RUU Cipta Kerja.
Tapi kalau kemudian pernyataan ini disampaikan.
Oleh seorang ketua umum.
Partai terbesar di tanah air.
Ada perspektif bahwa.
Kemudian generasi milenial ini.
Tidak terlihat sumbangsihnya.
Dan juga hanya terlihat demonstrasinya.
Dan bahkan sempat disebutkan juga.
Ada upaya untuk.
Merusak begitu ya pada saat.
Bagaimana kemudian bisa meyakinkan?
Seorang tokoh nasional bahwa.
Milenial ini punya kapasitas.
Iya, betul. Jadi biasanya.
Kita melihat dari polanya, generasi.
Yang tua, generasi karena baby boomers.
Juga memiliki sebuah akses.
Modal dan juga.
Saluran-saluran untuk mengembangkan sebuah potensi.
Dan para kaum muda itu.
Biasanya memiliki sebuah kapasitas.
Dari hari ke hari, dari generasi ke generasi.
Makin meningkat. Nah, di situ.
Saya rasa untuk meyakinkannya ialah.
Ya bisa saja Mega melaksanakan.
Sebuah dialog khusus yang mana mengundang.
Kemarin baru saja Sumpah Pemuda, kalau tidak salah.
Kemenpora mengundang beberapa.
Pemuda Berprestasi Nasional.
Maupun internasional yang telah berkontribusi.
Dan mengharumkan bangsa Indonesia.
Bahkan dari sisi pemerintah telah direkognisi.
Bahwasannya pemuda ini.
Tidak diam saja, banyak kontribusi.
Di bidang sosial, bidang kesehatan, bidang teknologi.
Itu saya rasa cukup untuk.
Mengetahui hal tersebut. Oke, tapi apakah
Kemudian ini bisa membuat.
Dan rekan rekan Anda kemudian.
Melakukan introspeksi kalau kemudian.
Tadi kritiknya salah satunya adalah.
Melakukan aksi demo dan juga.
Perusakan. Apakah ini kemudian bisa melakukan
Introspeksi dan tidak lagi melakukan.
Aksi demonstrasi misalnya?
Jadi kalau menurut saya.
Menjadi introspeksi bagi kita.
Itu pasti. Jadi di setiap kali.
Demonstrasi di berbagai kalangan.
Lalu ada evaluasi mengenai
Aksi demonstrasi kita. Dan itu telah kita lakukan.
Tapi yang dikhawatirkan adalah dari
Statement tersebut, saya rasa statement liar.
Itu akan menghasilkan bahkan.
Perdebatan di intra generasi kita.
Misalkan di antar generasi saya misalkan.
Generasi sentenial atau anak.
Teman-teman di tahun 30-an.
Itu kan bisa jadi ada yang menganggap hal itu sebagai.
Ancaman serius atau mungkin bisa jadi.
Menjadi hal-hal yang mana wajar.
Dalam konteks yang dibicarakan oleh Bu Mega.
Itu saya rasa sebenarnya pernyataan.
Tersebut tidak perlu disebutkan.
Apalagi dalam momen.
Pemuda hari ini.
Seperti itu. Juga yang lebih penting ialah.
Selain kita mengkoreksi generasi kita.
Saya juga perlu.
Mengajak juga kepada para pengelola.
Negara hari ini juga untuk mengambil.
Tindakan korektif terhadap demonstrasi.
Unjuk rasa. Saya rasa.
Muara dari unjuk rasa tersebut ialah.
Sebuah hal yang dianggap oleh.
Pemerintah ini belum benar dalam mengelola.
Sebuah tata negara, termasuk misalkan.
Dalam pengesahan RUU Omnibus Law.
Dan mungkin isu-isu lainnya mungkin masa lalu.
Ataupun masa depan akan datang.
Oke, sekarang saya ke
Bang Terry. Bang Terry, kalau kemudian ada komentar.
Dari mahasiswa, pernyataan.
Bu Mega ini kemudian akhirnya.
Terkesan mendiskreditkan rekan-rekan.
Generasi milenial, kemudian.
Juga menimbulkan perdebatan.
Dan kita tahu sebetulnya.
Bu Mega memang sudah beberapa kali.
Yang menyentil generasi milenial dan.
Agak berbeda begitu ya dibandingkan.
Dengan sentilan sebelumnya.
Begitu. Bahkan sampai.
Mempertanyakan sumbangsihnya seperti apa.
Apakah memang Bu Mega sudah segeram
Dampaknya tadi seperti menimbulkan
Perdebatan dan juga mendiskreditkan.
Itu sudah diantisipasi.
Begitu, Bang Terry.
Ya, jadi begini ya, saya juga
Pernyataan yang sebenarnya.
Bermotif dan bertujuan baik.
Ya, tetapi ditafsirkan.
Memberikan jarak antara.
Ibu kan hanya mengatakan bahwa.
Yang disampaikan itu.
Atau ditafsirkan bahwa.
Anak muda harus tahu.
Dalam kerangka yang namanya Indonesia.
Tahu peranmu untuk.
Berbuat seperti apa di republik ini.
Ya, itu menjadi.
Concern besar bagi Ibu Megawati.
Betapa concernnya sangat.
Amat. PDI Perjuangan punya.
Departemen khusus yang namanya Departemen.
Anak-anak muda ya dipersiapkan.
Ya, tidak hanya.
Dalam konteks kesempatan.
Tapi memang difasilitasi.
Betul untuk menjadi seseorang.
Ke depan. Saya salah satu.
PDI Perjuangan, Ibu Megawati.
Soekarno Putri memperhatikan.
Yang namanya milenial. Apalagi
Saat ini Mbak bisa tahu.
Di PDI Perjuangan.
Setiap jabatan harus ada.
Ruang untuk anak muda.
Harus ada yang namanya regenerasi.
Harus ada target capaian yang
Betul-betul terukur bagi mereka untuk.
Bisa tumbuh kembang. Jadi.
Jangan ditafsirkan secara sempit.
Bagi ibu mungkin sama, pemuda.
Itu adalah pelopor, bukan pelapor.
Peradaban. Pemuda itu tiang.
Negara, generasi penerus bangsa.
Di mana harapan bangsa itu kita tempatkan.
Ibu Mega sangat concern.
Sangat peduli dengan milenial.
Dan generasi muda. Nah, makanya.
Saya ingin sampaikan juga.
Ini kan himbauan, ajakan.
Agar anak muda tahu.
Yang namanya anak muda itu kritis, kreatif,
Mandiri, beriman, bertakwa.
Soleh, berakhlak mulia.
Dan berbuat yang positif. Kan begitu.
Tapi kalau memang.
Apa ternyata tafsir.
Yang begitu panjangnya Ibu ngomong.
Tapi ditafsirkan yang sepenggal.
Seperti itu, kita juga sedih.
Dan sangat berkeberatan, Mbak. Oke, artinya.
Pahami dan kenali Ibu Megawati.
Oke, Bang Terry, tadi Anda mengatakan.
Harus tahu posisinya. Artinya.
Bu Mega menilai.
Bahwa generasi milenial ini tidak tahu.
Posisinya di mana saat ini atau bagaimana?
Ya, kita harus.
Jujur ya, kalau zaman.
Dulu saya ini ada namanya.
Pendidikan budi pekerti.
Saya ini tahu siapa.
Apa yang harus saya perbuat itu pun.
Saya masih banyak kelemahannya, Mbak.
Kalau sekarang kita lihat.
Anak-anak sekarang itu tidak hanya.
Pendidikan itu tidak hanya.
Membangun badannya. Tapi.
Bagaimana dia juga tumbuh sebagai pemuda.
Indonesia. Ini yang kita harus.
Akui secara jujur.
Bahwa memang belakangan ini.
Kita hanya membesarkan badan.
Bagaimana menjadi pemuda Indonesia.
Mungkin luput dari pencermatan kita.
Dan memang kan sekarang kita bisa.
Kita juga bisa melihat kok.
Alam bawah sadar Mbak sendiri mungkin bisa.
Merasakan kok pemuda-pemuda.
Ya, nggak seperti angkatan-angkatan kita.
Pernyataan Bu Mega yang kemudian
Mengatakan jangan memanjakan milenial.
Artinya ada ketidaktahuan di situ.
Bang Terry. Tapi sebelum Bang Terry jawab,
Saya ingin ke Mas Gun Gun. Mas Gun Gun.
Menerjemahkan pernyataan dan
Pertanyaan Bu Mega ini seperti apa?
Bahwa apa yang diinginkan oleh
Bu Mega sebagai sebuah sentilan.
Dalam konteks transformasi kesejarahan ya.
Terutama anak-anak muda dalam.
Konteks demokrasi di Indonesia.
Kalau membaca dari perspektif
Komunikasi politik memang ada.
Pesan ini menjadi riskan.
Dan kemudian pernyataan Ibu Mega.
Itu menjadi sangat multi tafsir ya.
Terutama dalam beberapa
Hal menyangkut konteks dan menyangkut.
Isi pesannya. Mbak Eva.
Kalau kita perhatikan.
Pesan Ibu Mega itu kan.
Dalam konteks general gitu dan itu.
Itu yang kemudian memantik sebenarnya.
Pernyataan sumbangsi milenial. Ini kurang kedengeran.
Maupun historis tentu banyak.
Sekali. Betul. Dan.
Banyak sekali menurut saya.
Data, fakta, terus argumen yang bisa.
Dikemukakan bahwa milenial.
Itu punya sumbangsih.
Signifikan. Contoh misalnya di ekonomi.
Kreatif. Betapa banyak.
Anak-anak muda dengan pendekatan.
Baru itu kemudian mendinamisasi.
Ekonomi kreatif, dan itu juga menjadi
Peran penguatan baik UMKM.
Maupun bahkan unicorn ya.
Bahkan mungkin decacorn dan itu.
Menurut saya menjadi sumbangsi.
Anak-anak milenial di dalamnya.
Kemudian yang kedua itu mendinamisasi.
Cyber demokrasi yang itu kemudian banyak.
Memang diisi oleh Y and Z generation.
Termasuk juga menurut
Saya di offline, seperti misalnya.
Kritisisme anak-anak muda pada saat.
Muncul isu-isu yang kemudian.
Menjadi polemik publik. Sebut.
Saja misalnya undang-undang KPK, kemudian.
Undang-undang kemarin yang Omnibus Law.
Dan lain-lain itu bagian.
Dalam setiap sejarah perubahan politik.
Di Indonesia adalah anak-anak muda.
Sebut aja sekarang.
Misalnya kaum milenial.
Dan itu menurut saya.
Ketika misalnya ada ruang.
Dan anak muda tampil.
Menyalurkan opininya melalui.
Individu maupun kolektif ya.
Kelompok, itu menurut saya jadi sumbangsih.
Betul. Belum lagi.
Misalnya di aspek sosial budaya banyak.
Anak-anak muda yang independen, bukan.
Bergantung pada negara melakukan gerakan-gerakan.
Baik politik warga, sosial.
Budaya, literasi, dan lain-lain. Betul.
Dan itu menurut saya.
Banyak sekali yang kemudian bisa di.
Sebagai sumbangsi anak milenial.
Artinya Nah, ini artinya.
Mbak Eva, kalau saya melihat.
In general itu yang kemudian memantik.
Sehingga kemudian ada.
Kerancuan cara pandang mungkin.
Juga tafsir terhadap apa yang disampaikan.
Oke, polemik dan tafsir seperti apa?
Yang kemudian akhirnya.
Polemik dan tafsir seperti apa yang kemudian
Pernyataan tersebut, Mas Gun Gun?
Akan kemudian muncul.
Yang kemudian menguat dari.
Sebagian masyarakat terutama.
Pernyataan itu punya tendensi.
Underestimate begitu ya.
Mempertanyakan ulang kontribusi.
Kaum milenial. Sementara.
Sudah cukup banyak fakta, tinggal.
Kemudian penguatan-penguatan di banyak.
Sisi. Misalnya teman-teman.
Milenial yang aktif di politik.
Sebut aja seperti Inner Circle misalnya.
Presiden sekarang kan banyak juga milenial.
Ekstra parlementer seperti Farhan.
Dan teman-teman yang kemudian.
Melakukan aktivitas kritik publik.
Melalui gerakan ekstra parlementer.
Itu kemudian juga.
Diapresiasi, cuman kemudian diingatkan.
Kemudian tidak seluruhnya under control.
Seperti misalnya bisa aja ada satu.
Dua daerah yang kemudian.
Dan itu dari sejak sejarah.
Demokrasi Indonesia dari zaman dulu.
Memang selalu muncul.
Kekisruhan karena perilaku kolektif.
Itu tidak seluruhnya bisa dikontrol begitu ya.
Kesejatian gerakan mahasiswa di setiap rezim.
Di tengah hiruk pikuk.
Mungkin 98 kita ingat juga.
Begitu juga misalnya
Dan tahun 70-an.
Itu menurut saya selalu ada.
Acting crowd ya, yang kemudian di situ.
Mungkin rusuh atau mungkin juga ada.
Kekerasan. Tetapi kan ada.
Instrumen hukum seperti misalnya.
Investigasi beberapa pihak.
Soal siapa yang kemudian melakukan pembakaran.
Kemarin misalnya seperti di Jakarta.
Kan sedang berproses. Jangan.
Kemudian terjadi demoralisasi terhadap
Gerakan mahasiswa karena.
Menurut saya gerakan mahasiswa.
Setiap saat itu punya caranya.
Kesejarahannya sendiri untuk kemudian.
Bertransformasi menjaga republik.
Ini begitu dengan caranya yaitu.
Gerakan ekstra parlementer. Tinggal.
Nanti mungkin teman-teman mahasiswa.
Di eranya itu melakukan penguatan.
Penguatan knowledge, kemudian.
Sikap politik sehingga kemudian.
Lebih artikulatif dan mendalam terkait.
Dengan isu-isu nasional yang kemudian.
Menjadi perhatian. Oke, artinya Anda melihat bahwa
Pernyataan Bu Mega ini bisa.
Demoralisasi gerakan-gerakan tersebut, begitu?
Mas Gun Gun. Ada.
Begini, saya ingin mengatakan.
Bahwa adiksi yang kemudian.
Sepenggal gitu ya dengan.
Konteks yang mungkin tidak dibaca.
Utuh dari pernyataan Ibu Mega.
Itu kalau kemudian.
Kita tangkap misalnya apa peran.
Milenial, kemudian dihubungkan dengan
Demonstrasi yang rusuh saja.
Begitu, itu yang saya maksud.
Itu kemudian punya potensi untuk.
Itu kemudian bisa aja.
Apa namanya, punya muncul interpretasi.
Bahwa pernyataan Ibu Mega itu.
Saya sebut tadi mungkin.
Underestimate dengan gerakan mahasiswa.
Meskipun tadi Bang Arteri.
Tadi sebut misalnya bahwa.
Oke, Bu Mega tentu sebagai tokoh.
Punya keinginan, anak-anak muda punya apa.
Dalam konteks peradaban Indonesia menjadi.
Jauh lebih kuat begitu.
Itu yang kemudian substansi itu tidak.
Tertangkap oleh publik. Kenapa? Karena
Penggalan pernyataan Ibu Mega.
Itu kemudian cenderung generalis.
Oke, Bang Terry, saya akan
Minta tanggapan Anda karena kemudian.
Pernyataan Bu Mega ini yang kemudian
Dipahami secara sepenggal ini nanti akan.
Menimbulkan tendensi dan juga.
Underestimate, tapi dijawab setelah jeda.
Kita akan lanjutkan setelah pariwara.
Berikut ini tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Saya langsung lanjutkan dialog, saya langsung ke
Bang Terry. Bang Terry, pernyataan Bu Mega kalau
Kemudian ditangkap sepenggal ini kan akan.
Berpotensi untuk menimbulkan tendensi.
Sepenggal. Anak muda.
Mencari tahu apa yang menjadi.
Substansi dari suatu statement.
Atau pernyataan, kalau saya
Yang milenial ini.
Keberatan tuh sama yang disampaikan oleh Ibu.
Karena kalau kita lihat.
Videonya secara utuh, itu kan.
Himbauan sekaligus mengingatkan.
Kita-kita ini yang generasi muda.
Untuk bisa memperlihatkan.
Siapa diri kita. Kita ini adalah
Jadi tidak ada tendensi untuk
Mendiskreditkan, untuk
Ibu Megawati sangat tidak.
Menafikan peran milenial.
Ingat Mbak, pemerintahannya.
Pak Jokowi ini berapa banyak slot.
Milenial yang banyak orang.
Mengatakan itu nggak perlu, tapi dimasukkan.
Itu kontribusinya Bu Mega.
Bagaimana kalau kita
Mau berpikiran positif, saya ingin
Mengatakan kenalilah lebih dekat.
Ibu Mega. Bagaimana
Masalah regenerasi, pemberian.
Peran milenial. Itu tidak.
Hanya dengan retorika dilakukan di partai.
Kami dengan politik kebijakan partai.
Maupun di parlemen. Oke, tapi
Dibuktikan secara nyata.
Tidak ada demoralisasi.
Tapi sebaliknya memecut.
Melecut, menambah semangat generasi.
Muda untuk membuktikan dirinya.
Bahwa generasi muda adalah.
Pemuda Indonesia yang kritis, kreatif.
Kuat, mandiri, beriman.
Bertakwa, berakhlak mulia.
Oke, Bang Terry, tapi kemudian.
Pertanyaan mengenai kapasitas.
Milenial ini kan sebetulnya bukan pertama kali.
Karena sebelumnya kita tahu Bu Mega juga sempat.
Mempertanyakan pada saat pemilihan.
Calon kepala daerah misalnya.
Bagaimana sebetulnya perspektif Bu Mega?
Apakah memang jangan-jangan memang betul?
Bu Mega mempertanyakan kapasitas.
Generasi milenial ini, begitu Bang Terry?
Saya pikir enggak ya.
Kalau dilihat dari selama.
Dan berdasarkan pengalaman kami.
Bersama dan di bawah.
Kepemimpinan Ibu Megawati.
Saya hanya melihat itu sekedar.
Dan kepedulian Ibu Megawati.
Tapi pun kalau kita lihat statementnya.
Secara utuh, nggak ada yang salah, Mbak.
Kalau dikatakan pada saat.
Nama-nama yang di pilkada, apa yang salah?
Di situ juga. Saya hanya melihat.
Harus dipakai tafsir yang positif.
Dan kalau kita
Jeli dan dengan perspektif yang
Harus berterima kasih dengan statementnya.
Bu Mega. Anak-anak muda juga harus.
Berterima kasih dengan statementnya.
Bu Mega pada saat yang kemarin gitu.
Oke, saya langsung ke Farhan.
Anda yang mewakili generasi muda.
Berterima kasih dengan statement.
Yang disampaikan Bu Mega.
Dan jangan sampai Anda menangkapnya ini.
Sepenggal-sepenggal saja begitu ya pesan yang.
Disampaikan Bu Mega? Ya.
Ya, menurut saya.
Itu memang perlu statement yang perlu.
Dan juga kita mengevaluasi diri sebagai generasi.
Muda penerus bangsa.
Apabila misalkan di zaman sekarang.
Di zaman 90-an masih terdapat banyak.
Apabila misalkan masih terdapat.
Banyak sekali permasalahan bangsa, kemiskinan.
Ketidakmerataan pembangunan itu kan menjadi sebuah evaluasi.
Penerus estafetnya ialah generasi bangsa.
Kembali lagi bahwasannya.
Saya melihat bahwa statement yang dilontarkan.
Oleh Bu Megawati itu tidak hanya.
Berkapasitas sebagai ketum partai.
Melihat beberapa departemen di
PDIP itu terdapat yang mengurusi.
Tentang pemuda. Namun juga beliau.
Adalah mantan presiden. Yang mana.
Kapasitasnya sebagai negarawan.
Sehingga statement tersebut saya rasa.
Belum bisa memposisikan diri.
Sebagai negarawan. Yang mana.
Kalau menurut saya jika kita komparasikan terhadap
Generasi milenial, apakah generasi
Saat ini telah berperan dengan tepat.
Sesuai dengan perannya? Saya rasa sudah, pertama.
Yang berkuliah, ada yang SD, SMA.
Kita belajar pendidikan negara, bela negara.
Semacamnya. Berprestasi, banyak sekali berprestasi.
Berpolitik bahkan saat ini.
Sudah banyak sekali memang.
Para pemuda yang mana aktif di politik.
Tidak hanya dalam bentuk partisipasi.
Di partai politik, namun juga menjadi analis.
Dan juga menjadi LSM dan semacamnya.
Dan juga saya rasa yang perlu digarisbawahi.
Dari fenomena ini ialah.
Statement yang dilontarkan oleh negarawan akan.
Menimbulkan fenomena brain drain, yang mana.
Generasi-generasi kita yang muda.
Yang bertalenta itu merasa tidak.
Dihargai kontribusi di negeri kita sehingga.
Orang tersebut lebih baik.
Pergi dan juga pindah kewarganegaraan.
Hanya karena dirasa Indonesia tidak.
Akomodatif, ya itu saya rasa perlu ada.
Kehati-hatian dari negarawan termasuk.
Imigrasi sendiri mengenai.
Pendapatnya tentang kapasitas.
Sebuah generasi termasuk.
Ataupun generasi generasi muda.
Di ke depannya seperti itu, Mbak. Oke, Bang Terry.
Ada kemudian kekhawatiran.
Begitu ya, generasi ini merasa tidak.
Dihargai padahal mereka sudah cukup sumbangsinya.
Begitu, Bang Terry.
Sampai ke arah sana.
Terlalu jauh ya.
Karena kan memang betapa
Kepedulian ibu, kepedulian.
Terhadap generasi muda.
Atau istilahnya kita ini teman-teman.
Pada saat ini kan tidak hanya terlihat.
Tapi memang betul-betul dirasakan oleh.
Ke dalam kerangka objektivitas.
Dan saya juga percaya betul.
Adinda saya, Mas Farhan.
Ya, kalau dicermati dengan
Betul, saya juga yakin Mas Farhan juga kan.
Statementnya juga mengatakan bahwa.
Positive thinking lah secara umum.
Nah, kita berharap juga.
Bukan diakhiri, bisa kita.
Ambil sisi positifnya.
Ibu Mega juga sangat concern.
Dan sangat peduli.
Kepada generasi muda.
Generasi muda ini tahu.
Kalau kami di partai itu kan sebagai kader.
Siap ditempatkan di mana saja.
Dan tahu harus berbuat apa.
Begitu juga generasi muda.
Harus tahu berbuat apa.
Harus bisa mengharumkan nama bangsa.
Kan bisa membedakan.
Mana perbuatan yang baik.
Mana yang patut, mana yang harus dikerjakan.
Untuk bangsa dan negara.
Itu semua yang disampaikan oleh Ibu kemarin.
Ya, harusnya kita menjadi bahan.
Renungan sekaligus juga.
Agar kita bisa melangkah lagi.
Lebih baik ke depan kepada adik-adik saya.
Generasi muda bangsa Indonesia.
Apa yang kemudian disampaikan?
Bang Terry itu apakah kemudian bisa
Diterima ataukah ada hal
Yang kemudian perlu.
Jangan sampai yang kekhawatiran Farhan tadi.
Masalah generasi milenial.
Yang kemudian sudah memberikan sumbangsi dan lain sebagainya ini.
Merasa tidak dihargai.
Bahkan bergerak sejauh meninggalkan.
Negara ini begitu misalnya.
Ya, baik Mbak.
Dan juga mungkin beberapa kolega.
Menyatakan ada konsentrasi terhadap.
Milenial, terhadap generasi muda.
Itu juga tidak bisa.
Diartikulasikan dalam hanya beberapa kata.
Ya mungkin pada statement di media.
Ataupun mungkin di media kali ini.
Kekhawatiran kami bisa bahasanya.
Diperbaiki menjadi hal yang suatu.
Menjadi sesuatu yang positif. Saya rasa.
Bisa ditunjukkan dengan kegiatan.
Dengan juga bukti konkret.
Yang memang yang akan dilakukan oleh.
Bu Megawati sebagai negarawan.
Nah, saya rasa pengalamannya.
Prestasinya itu sudah banyak.
Di masa lalu bagaimana evaluasinya.
Mungkin saat ini masih ada kekhawatiran.
Bonus demografi belum bisa dioptimalkan.
Itu kan menjadi salah satu catatan masa lalu.
Ya mungkin hari ini diimplikasi seperti itu.
Saya rasa selain statement yang diberikan.
Namun juga perlu ada.
Manifestasinya dalam bentuk.
Program dalam bentuk.
Bisa kita lihat sendiri oleh generasi.
Milenial seperti itu. Karena sering kali.
Saya lihat seperti ini, para generasi.
Muda bahkan itu.
Dalam rangka berkontribusi kepada Indonesia.
Itu melalui medium-medium yang mana mungkin.
Dan juga partisipasi pemerintah juga.
Banyak CEO dari milenial.
Apakah itu memang murni dari program pemerintah dan semacam itu?
Kan dari pihak ketiga yang mana mungkin.
Partisipasi dari pemerintah.
Sehingga saya rasa di sini.
Perlu menjadi catatan apabila.
Keyakinan kepada generasi kita.
Harapannya juga dapat memberikan.
Bukti yang nyata terhadap.
Kita lakukan antar generasi baik.
Misalkan image antara generasi tua.
Dengan generasi yang muda hari ini, seperti itu, Mbak.
Oke, artinya jangan hanya.
Ataupun petuah begitu ya.
Tapi generasi milenial ini.
Minta dirangkul begitu ya, kurang lebih seperti itu ya.
Mas Gun Gun, kalau Anda melihatnya.
Dengan kemudian sudah terjadi.
Pernyataan, kemudian sudah timbul.
Perspektif. Kira-kira apa yang kemudian bisa
Yang masih akan terjadi ya.
Akibat pernyataan tersebut?
Sejenis ini kan.
Mungkin dari sudut running story.
Ya, itu tidak akan terlalu.
Waktu yang panjang sebenarnya.
Cuman akan menjadi ingatan sejarah.
Bahwa Ibu Mega mungkin pernah.
Menyampaikan ini begitu.
Yang harus dilakukan kemudian adalah.
Sebenarnya bagaimana konsep utuh ya.
Yang belum terdengar.
Dari Ibu Mega dalam konteks.
Menyangkut misalnya transformasi.
Peran kaum milenial untuk Indonesia.
Ke depan begitu.
Itu yang kemudian mungkin gagasan itu.
Menjadi jauh lebih.
Konstruktif dibanding mungkin.
Debat-debat artificial gitu ya.
Debat-debat yang mungkin.
Tidak terlalu substantif seperti.
Kemudian harus kita tafsiri sepotong-sepotong.
itu begitu. Jadi saya
Membayangkan misalnya kemarin meskipun.
Itu momentumnya internal partai ya.
Dalam konteks misalnya.
Apa peresmian DPD DPD kan.
Itu kan tapi momentumnya kan.
Berdekatan dengan satu.
Peristiwa sejarah nasional kita.
Yaitu Sumpah Pemuda begitu.
Nah, di situ sebenarnya bisa jadi momentum.
Bagus Ibu Mega misalnya bicara.
Soal narasi kebangsaan.
Terkait dengan anak muda Indonesia.
Hari ini dan ke depan begitu.
Karena bagaimanapun kan Ibu Mega sudah.
Melewati banyak sekali fase.
Nah, itu yang kemudian.
Sebenarnya kita tunggu sebenarnya narasi.
Tentang pemuda Indonesia ke depan.
Dari perspektif Ibu Mega dan mungkin.
Juga itu sebagai representasi.
Gitu dari PDI Perjuangan.
Kalau di internal pasti.
Bang Arteria dan mungkin juga kawan-kawan.
Sudah sering mendengar itu, tetapi.
Dalam konteks publik Indonesia.
Itu saya pikir perlu.
Dan itu jauh lebih.
Menurut saya substantif.
Dibanding kemudian misalnya.
Sumbangsi milenial.
Dan meminta presiden untuk tidak memanjakan.
Kesejarahan Indonesia hari ini.
Mbak Eva, itu menurut saya memang.
Saatnya milenial itu punya.
Contoh misalnya dari.
Penduduk Indonesia aja kan sekarang.
Proyeksi BPS ya kan. Itu kan.
Memang anak-anak muda, terutama.
Bangsa itu menurut saya.
Harus berlombanya dalam konteks.
Membangun kira-kira Indonesia.
Ke depan. Itu setelah.
Reformasi yang sekian panjang kita lalui.
Itu seperti apa. Oke, baik.
Apalagi generasi milenial ini.
Bisa jadi menjadi kunci di dua.
Nanti terakhir Bang Terry.
Apa yang kemudian disampaikan oleh
Farhan tadi, generasi milenial selama ini.
Butuh untuk lebih.
Dirangkul kemudian nanti.
Diharapkan ada narasi.
Dari Bu Mega, sebetulnya harapan Bu Mega nih.
Pemuda Indonesia seperti apa?
Apakah kemudian akan bisa dilakukan dalam
Itu tadi, Ibu kan sangat
Bahwa nasib suatu bangsa.
Ditentukan oleh generasi muda itu.
Memang betul-betul diwujudkan.
Dalam politik kebijakan.
Partai. Pemuda sebagai
Tiang negara, generasi penerus.
Bangsa yang menentukan.
Maju mundurnya suatu bangsa.
Atau di mana.
Pundaknya harapan bangsa itu.
Dapat diletakkan itu memang betul-betul.
Keniscayaan bagi PDI Perjuangan.
Dan bagi Ibu Megawati Soekarno Putri.
Jadi kalau dikatakan
Merangkul, pastinya kita merangkul ya.
Di PD Perjuangan itu.
Betapa banyaknya kaum milenial.
Dan selalu menjadi.
Perhatian yang tidak luput dari
Pencermatan Ibu Ketua Umum Ibu Mega itu.
Memang betul-betul bisa dirasakan.
Percayalah dan kenali lebih dekat.
Ibu Mega. Ibu Mega itu.
Dan sangat bangga dengan anak muda.
Dipersepsikan seperti yang tadi.
Sedih. Baik, baik. Kok jauh dari.
Fakta yang sebenarnya gitu loh.
Oke, semoga ke depannya nanti.
Nanti Bu Mega akan menyampaikan narasi.
Yang seperti Bang Terry katakan.
Sangat senang dan bangga terhadap.
Utamanya juga generasi.
Video-videonya.
Pidato kenegaraan atau pidato partai ibu.
Pastinya itu banyak sekali. Oke, baiklah.
Baik, baik, baik. Bang Terry, terima kasih.
Dan juga Mas Gun Gun, Farhan, terima kasih.
Sudah bergabung dalam diskusi malam hari ini.
Ya, CNN Indonesia Newscast akan segera kembali.